Tren museum kekinian atau yang biasa ada dengan instalasi interaktif yang populer dalam kalangan generasi muda saat ini telah hadir di Indonesia.
Ya, Moja Museum mengundang pengunjung untuk berinteraksi dengan seni serta mengabadikan pengalaman mereka lewat media sosial.
Saat ini saya sedang berada di museum interaktif pertama di Indonesia, yaitu Moja Museum yang ada di Pondok Indah.
Mojo Museum terdiri dari 14 instalasi karya seniman-seniman lokal yang bisa dimainkan oleh para pengunjung.
Interaktif atau konvensional? Yang mana ya yang lebih seru?
Museum interaktif mendefinisikan kembali arti kata museum.
Mereka mengubah cara pengunjung bisa menikmati berbagai macam seni.
Salah satu instalasi populer di Moja Museum adalah The Cloud Room.
Yang dilengkapi oleh ayunan warna-warni serta kapas-kapas yang menyerupai awan.
Jennifer, apa inspirasi dari Moja Museum ini?
Moji Museum ini kita ingin membuat museum interaktif pertama di Jakarta.
Kita terinspirasi dari hal-hal yang kita udah pernah lihat atau tempat-tempat yang kita udah pernah pergiin.
Menurut kamu apa signifikan dari interaktif museum-museum yang lagi ngetren zaman sekarang?
Kita sih pengen mengintroduce art kepada anak-anak kecil.
Kalau art itu kita boleh sentuh.
Kita boleh main-main, kita boleh makan dalamnya.
Jadi kita membuka museum yang sangat interaktif.
Di mana pengunjung tidak hanya dapat melihat sebuah art gitu.
Tetapi bisa berinteraksi dengan sesama.
Museum interaktif juga menjadi sebuah cara untuk menarik perhatian anak muda.
Agar bisa mempertahankan jumlah pengunjung museum di masa depan.
They have multi-sensory.
Rooms, and every room has its own character. So that really.
Attracted me to it, and of course it's Insta.
So it's always.
Exciting, and I never really had been to somewhere in Jakarta.
Like this, so it's a good experience.
Jadi Mojo Museum ini salah satu tempat kita buat berekspresi gitu.
Jadi kita bisa mengambil foto dari sini dan mengekspresikan diri kita sebagai anak muda.
Gitu aja sih. Beda dari musim lain.
Kalau misalnya museum kan biasanya kayak boring.
Terus kayak mainannya lighting.
Kalau ini juga mainan warna gitu.
Saat ini, Moja Museum sedang mengusung tema cinema.
Dan berencana untuk mengubah tema setiap 4 bulan untuk tetap menarik pengunjung.
Museum interaktif tampak seperti pada Museum of Ice Cream di Amerika Serikat.
Dan juga pameran seni Yayoi Kusama yang berjudul The Obliteration Room.
Museum interaktif memang membuat citra kata museum menjadi berbeda.
Museum dan pameran interaktif tersebut membuat pengalaman museum.
Yang biasanya pasif menjadi pengalaman yang lebih hangat.
Karmel Mursalim, Jakarta.